Ada apa dengan kamu?
Kok suara kamu kayak lagi.
Aku cuma lagi kangen sama mami aja.
Papi kan udah ingetin kamu, sayang.
Kamu harus belajar mengikhlaskan mama kamu.
Dan sekarang kamu harus bisa lebih realitas lah.
Bahwa sekarang mama kamu adalah Adriana.
Jadi terima dia apa adanya, sayang.
Papi itu sekarang beda.
Papi udah berubah.
Tapi nggak kayak yang dulu Reva kenal.
Sekarang Reva ngerasa papi itu udah jauh dari Reva.
Uangnya bisa kita pergunakan untuk beli rumah baru lagi, ya kan?
Untuk kita sewa sewain atau gimana, Mas?
Daripada aku harus.
Harus ngontrak dengan harga yang semahal itu.
Sayang duitnya mubazir, Mas.
Itu kan gak masalah buat Mas.
Kamu jangan kayak orang susah.
Kamu sekarang jadi istrinya.
Ingat itu, ya.
Uang segitu untuk ngontrak rumah.
Kayak aku bilang tadi aja.
Mendingan kita beli rumah baru kan, Mas?
Tapi Mas gak perlu khawatir, Mas.
Aku gak masalah tinggal.
Di rumah yang kayak gini.
Sebelum aku nikah sama Mas.
Aku kan orang gak ada.
Aku kan tinggal di tempat yang seperti ini.
Sekarang udah terbiasa, Mas.
Gak masalah kok.
Yang penting aku tenang dan damai.
Sekarang kamu ini istrinya B.
Kenapa kamu gak tinggal sama mama kamu?
Rumah mamaku ya enggak lah, Mas.
Aku gak mau mama tahu.
Kalau aku kabur dari rumah.
Mas, dengerin aku ya, Mas.
Mamaku itu pasti khawatir sama aku.
Dan bakalan sedih juga.
Kalau tahu kalau aku tuh gak pernah akur sama Reva.
Dan aku gak mau.
Dan sedih ngeliat keadaan aku, Mas.
Mas akan suruh Reva untuk menemui kamu.
Untuk minta maaf sama kamu.
Dan dia harus berjanji.
Tidak akan gangguin kamu.
Atau bikin kamu kesal.
Sehingga kamu berkenan lagi tinggal di rumah.
Bersama Mas dan juga Reva.
Reva gak akan pernah berubah.
Udah lah Mas, aku juga gak apa-apa kok tinggal di tempat ini.
Aku nyaman kok.
Beli rumah baru.
Kalau aku tinggal di rumah Mas.
Itu sebenarnya udah gak cocok.
Karena di situ banyak kenangan indah.
Dan mendiang istri Mas.
Dari situ aja sebenarnya.
Aku udah.
Agak beban sih, Mas.
Mas ngerti kan perasaan aku?
Mas kan udah beliin mama aku rumah.
Masa Mas mau beli rumah lagi?
Mendingan ditabung deh.
Aku gak apa-apa kok, beneran deh.
Mas tetap akan membelikan.
Kamu rumah baru.
Kamu cari rumah yang kamu suka.
Daripada kamu ngontrak seperti ini.
Apalagi ngontraknya di tempat kayak gitu lagi.
Mas B gak tega.
Bentar lagi Mas mau ke bandara.
Sore ini Mas pulang ke Jakarta.
Nanti kita akan bereskan semuanya.
Sampai tuntas ya.
Sebenarnya ya, Mas.
Aku itu lagi khawatir.
Banget sama Reva.
Karena kan aku nggak ada di rumah.
Reva itu butuh perhatian dari orang tuanya, Ma.
Kalau bukan aku sama Mas.
Siapa lagi yang mau memperhatikan Reva, Mas?
Mas, aku tuh khawatir sama Reva.
Takutnya dia pergi sama anak geng motornya.
Terus sama Boy, Mas.
Kan itu bahaya.
Mas sudah suruh dia pulang.
Mas, gini deh.
Tapi telepon ke rumahnya.
Jangan ke HP-nya.
Kalau HP-nya kan nggak ngecek juga, Mas.
Kalau ke rumah kan kita bisa ngecek.
Apa beneran Reva?
Ada di rumah atau enggak.
Kalau perlu, Mas akan telepon ke rumah untuk ngecek semuanya.
Itu baru anak mama yang banyak akalnya.
Kenapa jadi bersin bersin?
Tempat ini jorok banget, mah.
Dari tadi Adriana bersin bersin mulu.
Pokoknya turutin.
Jadi kamu bakalan aman.
Oh, Non Repanya ada di kamar, Agan.
Ya tunggu sebentar ya, Gan ya.
Itu ada telepon dari juragan, Neng.
Makasih ya, Bi.
Teleponnya ke telepon rumah.
Biasanya ke HP aku langsung.
Iya, papi memang sengaja telepon kamu ke telepon rumah.
Biar papi pastikan kalau kamu ada di rumah.
Terus kenapa, Pi?

terus kenapa pi
Ada apa dengan kamu?

Kok suara kamu kayak lagi.
Kopi. Aku.
Aku cuma lagi kangen sama mami aja.
Iya, papi kan.
Kamu harus belajar.
Mengikhlaskan mama kamu.
Dan sekarang kamu harus bisa lebih.
Mama kamu adalah Adriana.
Jadi terima dia apa adanya, sayang.
Papi itu sekarang beda.
Papi udah berubah.
tapi enggak kayak yang dulu reva kenal

Sekarang Reva ngerasa papi itu udah jauh dari Reva.
Papi gak pernah mau coba dengerin Reva sedikit pun.
Habis kamunya juga.
Sih.
Nurut.
Jangan bikin yang macem-macem lah.
Kita sangat.
Kamu dekat dengan anak motor.
Kamu tahu, Papi paling tidak suka.
Kamu deket sama anak motor.
Pengen tahu kenapa?
Buktinya sudah ada.
Itu pasti pengaruh daripada.
Berandalan-berandalan motor itu kan?
Kamu tahu nggak?
Sekarang Adriana ngontrak di tempat yang
Apa kamu gak kasihan lihat Adriana seperti itu?

Adriana kan bisa tinggal di rumahnya yang baru.
Yang papi baru beliin itu yang 2 M.
Kenapa dia nggak tinggal di situ?
Tidak ingin mamanya tahu.
Kalau dia minggat dari rumah papi.
Karena mamanya tidak suka.
kalau adriana melakukan itu
Kamu berubah menjadi baik.
Kamu menghormati Adriana.
Papi ingin kamu minta maaf sama dia.
Karena kalau tidak,
Akan masukkan kamu ke sekolah asrama.

Nyokap gue itu kalau udah ketemu martabak, dia pasti.